Kepolisian Republik Indonesia meluncurkan aplikasi online Sinar.
Untuk perpanjangan surat izin mengemudi di kantor Satpas Polda Metro Jaya, Jakarta Barat.
Acara dihadiri oleh Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Kakor Lantas Irjen Polisi Istiono, serta perwira tinggi kepolisian lainnya.
Dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Menurut Kapolri, aplikasi bernama SIM Nasional Presisi yang disingkat menjadi Sinar.
Diharapkan mampu memberikan kemudahan bagi pemohon perpanjangan SIM.
Karena hanya tinggal mengunduh aplikasi Sinar melalui ponsel pintar.
Serta mengurangi potensi kerumunan di masa pandemi COVID-19.
Ini merupakan bagian dari janji kami untuk bisa memberikan pelayanan kepolisian.
Yang semakin hari menjadi lebih baik dengan memanfaatkan teknologi informasi.
Aplikasi Sinar bisa digunakan oleh WNI.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Polri menggandeng PT Pos Indonesia sebagai penyedia jasa pengiriman SIM cetak.
Kepada para pemohon perpanjangan SIM.
Karena ini hal yang baru.
Ini perpanjangan SIM, perpanjangan SIM A dan C yang aplikasi ini hal yang baru.
Ini buat orang-orang yang memang akrab dengan teknologi.
Saya pikir mereka nggak ada masalah.
Aplikasi ini untuk memberikan kemudahan dan kecepatan.
Dalam mengurus perpanjangan SIM.
A dan C tanpa harus mendatangi kantor Satpas di wilayahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.